Toironil Amni Riasat Amni Daulat atau Pusat Keamanan Udara Arab Saudi.
Memonitor keamanan titik-titik tempat yang dilalui jemaah haji setiap hari.
Untuk menjalankan misi keamanan dan misi keselamatan itu,
Otoritas menggunakan dua tipe helikopter, yakni S-92 dan A145 Airbus.
Dalam misi keselamatan, helikopter ini sudah dilengkapi dengan alat-alat medis.
Ambulans helikopter ini mampu menampung satu pasien, satu dokter, dan satu suster.
Selain misi keselamatan, pemerintah Saudi juga memantau pergerakan jemaah melalui pantauan udara.
Di siang hari waktu Arab Saudi yang cerah ini,
Saya akan melihat bagaimana tim memonitor pergerakan.

Saat ini saya berada di atas helikopter yang digunakan setiap harinya.
Untuk memonitor keamanan selama musim haji.
Dan ini akan menjadi pengalaman pertama saya.
Yaitu mengikuti Security Aviation dari Arab Saudi.
Yang bekerja 24 jam setiap hari, terutama di musim haji.
Helikopter beroperasi selama 2 jam sekali.
Dan bergantian dari helikopter.
dari helikopter satu ke helikopter lainnya
Helikopter ini memantau beberapa titik krusial.
Mulai dari Mekah, Mina, Musdalifah, area Jamarat, dan tentunya area Masjidil Haram.
Dari ketinggian 3.000 kaki, saya dapat melihat landscape kota Mekah.
Dan lalu lintas kota Mekah dengan jelas, Menara Jam Mekah, Ka'bah, bahkan ritual tawaf.
Setidaknya ada lebih dari 15 helikopter yang beroperasi.
Tim keamanan udara Saudi memulai operasi keamanan haji.
Sejak 7 Juli 2022 hingga 12 Juli 2022 mendatang. Vina Nabilah, Mekah, Arab.